Ada sebuah daerah di ujung selatan Provinsi Sulawesi Selatan.
Memiliki potensi wisata bahari dan dikenal sebagai tempat pembuatan kapal pinisi.
Daerah ini bahkan dijuluki sebagai Buta Panrita Lopi atau bumi para ahli membuat perahu.
Selamat datang di Bulukumba.
Saat ini saya sedang berada di tempat wisata yang bernama Titik Nol.
Nah, seperti namanya, tempat ini merupakan titik nol Pulau Sulawesi.
Untuk menandai titik nol ini terdapat sebuah prasasti yang terbuat dari lempengan baja dan ditanam di dalam tanah. Nah,
Ini dia prasastinya.
Dari sinilah saya akan memulai perjalanan saya di ujung selatan Provinsi Sulawesi Selatan, yaitu di Kabupaten Bulukumba.
Di samping lempengan pertanda titik nol Sulawesi berdiri sebuah tugu berbentuk kapal pinisi.
Sebagai simbol masyarakat Bulukumba yang merupakan pelaut ulung.
Titik nol Sulawesi ini berada di pertemuan arus angin barat dan angin timur serta arus laut dari arah Selat Makassar dan dari Laut Flores.
Tempat ini memiliki dua spot foto andalan, yaitu jembatan kaca dan miniatur pinisi.
Spot jembatan kaca menawarkan sensasi berjalan di atas jembatan kaca sambil melihat pemandangan bawah laut dari atas jembatan.
Spot andalan lainnya adalah miniatur kapal pinisi.
Pengunjung dapat menikmati pemandangan eksotis Laut Bulukumba dari miniatur kapal pinisi.

Tangga yang dicat berwarna-warni juga menambah daya tariknya sebagai tempat wisata.
Foto. Meskipun terbilang masih baru, tempat ini sudah berhasil mencuri perhatian banyak.
Wisatawan. Ke sini itu kami berwisata, mumpung menikmati hari liburan. Di Titik Nol ini banyak.
Spot-spot foto, ya itulah membuat kami berjalan-jalan ke tempat wisata ini. Wisata.
Titik Nol ini sangat favorit sekali untuk berwisata, foto-foto, menikmati pemandangan.
Laut juga banyak ya pengalaman yang dapat kita temukan di sini. Ini baru pertama kalinya ke
Sini bagus sih, terus pemandangannya ini.
Alami, soalnya masih ini kan, masih berbaur dengan alam begitu toh. Kalau untuk sampai sekarang.
Yang jembatan kaca itu karena bagus fotonya di situ. Untuk menjangkau tempat ini, pengunjung
Dapat masuk melalui kawasan wisata Pantai Tanjung Bira dengan membayar sebesar 26.

jadi pemandangan yang menyambut saya di pantai tanjung bira dan juga di tempat wisata ini juga banyak pemandangan yang menyambut saya di
Pantai Bara. Pantai Bara adalah salah satu tempat wisata yang wajib dikunjungi di
Kawasan Tanjung Bira, Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan. Berjalan di pasir putih.
Yang lembut sambil menikmati sejuknya angin yang bertiup di pinggir pantai membuat saya.
Betah berlama-lama menghabiskan waktu di sini. Ada yang bilang waktu yang terbuang.
Di pantai adalah waktu yang dihabiskan dengan baik. Jadi saya memanfaatkan kesempatan ini.
Untuk bersenang-senang dengan melakukan berbagai aktivitas seperti bermain banana boat.
Sebelum main banana boat, kita harus menggunakan jaket pelampungnya dulu.
Supaya kita berasa dan yakin kita akan aman selama bermain wahana ini.
Sekarang kita pakai ya.
Tapi deg-degan juga.
Satu banana boat dapat ditumpangi oleh 5 orang.
Duduk paling depan rasanya menegangkan juga ya.
Adrenalin terpacu seiring semakin cepatnya banana boat ini melaju.
Semua penumpang merasa was-was menunggu saatnya jatuh dari banana boat.
Semakin kencang banana boat.

Semakin kencang juga teriakan kami.
Dan akhirnya saat-saat yang dinanti itu pun tiba.
Akhirnya jatuh juga setelah.
Beberapa kali muter-muter tadi kita nggak jatuh, tapi seru ya teman-teman.
Ini udah selesai main banana boatnya.
Ada satu kegiatan lagi yang bisa dilakukan di Tanjung Bira ini.
Yaitu kita bisa naik boat ke Pulau Liukang.
Itu sekitar 5 sampai 10 menit.
Dan di sana tuh kita bisa snorkeling, katanya bawah lautnya.
Itu sedap banget. Jadi gak sabar.
Karena sudah berkunjung ke Tanjung Bira,
Saya tak mau melewatkan kesempatan untuk pergi ke Pulau Liukang Loe.
Sebuah pulau kecil yang terletak persis di depan Pantai Bira dan Pantai Bara.
Pulau Liukang menjadi destinasi favorit bagi para penikmat alam bawah laut.
terumbu karang dan berbahan bahan
Berbagai jenis ikan dapat dijumpai di sekitar pulau ini.
Kejernihan air di pulau ini membuat saya dapat melihat jelas kecantikan alam bawah laut Pulau Liukang.
Setelah puas snorkeling, saya memilih beristirahat sejenak di pantai Pulau Liukang Loe.
Seru ya tadi? Ya, iya. Tadi waktu di banana boat kamu tegang nggak? Tegang.
inerti saya tak berbicara dengan arctic
Gede ya, apalagi tadi pas.
Jatuh. Tapi seru ya. Seru banget. Terus juga tadi
Perjalanan dari pulau dari.
Pantai Bira ke sini itu juga cukup menegangkan ya, karena
Tadi ombaknya kencang, tapi ketika
Itu langsung terbayarkan semuanya ya.
Tadi senang nggak lihat terumbu karangnya, ikan-ikannya?
Iya, bagus banget.
Kayak lagi berada di tempat lain gitu ya.
Pantai di Pulau Liukangloe tak kalah dengan keindahan Pantai Tanjung Bira.
Berenang di air yang jernih sambil menatap merahnya langit senja.
Menutup hari saya di Tanah Bulukumba.
Tanah lahirnya sang pelaut ulung. Lagu Nenek Moyangku Seorang Pelaut bukanlah hanya sekedar lagu anak-anak saja. Cerita dalam lagu ini benar adanya. Bulukumba menjadi saksi dari sejarah nenek moyang kita yang merupakan seorang pelaut. Tanah Pelaut Ulung bukanlah sekedar julukan tanpa arti bagi Kabupaten.

Setiap hari seusai sekolah, Rido mengunjungi galangan kapal milik ayahnya.
Hal ini sudah ia lakukan sejak ia berusia 10 tahun.
Bangun pagi, terus ke sekolah, belajar.
Terus balik dari sekolah ke kapal bantu-bantu orang tua.
Ada tertarik juga.
Ikut belajar.
Membuat keseruannya, membuat perahu.
Serunya di mana? Di.
Proses pembuatannya sama proses peluncurannya.
Keseriusan Rido dalam menekuni pembuatan kapal.
Mendorongnya berencana kuliah di jurusan teknik perkapalan.
Kapal pinisi merupakan jenis kapal generasi ke-6.
Sejak pembuatan kapal pertama di Bulukumba, yaitu Pajala.
Ciri khas kapal pinisi yang paling menonjol adalah.
Dua tiang layar utama di bagian depan serta tujuh layar.
Keterampilan warga Bulukumba atau suku Bugis dalam pembuatan kapal pinisi.
Bahkan telah diakui dunia.
Pada Desember 2017, UNESCO menetapkan kapal pinisi.
Sebagai warisan budaya tak benda dari Sulawesi Selatan.
Seiring berkembangnya zaman, permintaan kapal pinisi semakin meningkat.
Bahkan menuntut adanya perubahan mengikuti perkembangan pariwisata masa kini.
Jadi kayak contoh yang ada di Labuan Bajo, di Bali, Raja Ampat.
Itu kan sekarang kepentingannya lebih.

kepentingan kapal penisi

Minat perahu-perahu ini pengen merasakan.
Naik perahu pinisi, tapi fasilitas apa yang kita akan kasihkan ke mereka?
Contoh, oke lah, coba kita modifikasi ini perahu pinisi.
Tanpa melepas dari estetika tradisionalnya.
Kenapa tidak kita buat perahu pinisi ini dikonsep menjadi seperti dengan hotel.
Hotel-hotel yang ada di darat.
Maupun itu kelasnya kelas bintang 5 atau kelas standar.
Meski telah dimodifikasi,
Estetika pembuatan kapal pinisi secara tradisional.
Tidak pernah ditinggalkan oleh warga Bulukumba.
Adat istiadat yang melekat pada kehidupan warga Bulukumba.
Masih terus dipertahankan hingga saat ini.
Salah satunya adalah tradisi Anatta Kalibiseang.
Atau pemotongan kayu lunas.
Kayu yang berada di dasar tengah bawah kapal pinisi.
Ini merupakan tradisi yang wajib dilakukan.
Sebelum proses pembuatan kapal dimulai.
Jadi inti dari pembuatan kapal pinisi ini adalah proses anata kalibiseang. Kalibiseang.
Nah, di sini ini sudah tersedia makanan-makanan manis.
Dan ini harus dimakan sama orang-orang yang datang.
Dan makanan manis ini merupakan penanda bahwa
Ini berupa doa di mana nanti supaya kehidupan ke depannya.
Semua perjalanan pembuatan kapal pinisi ini semuanya akan berbuah manis.
Ya, Pak ya. Kita makan.
Sebuah suku tradisional di Kabupaten Bulukumba.
Hukum adat menjadi harga mati.
Terletak di Desa Tanah Toa yang berarti tanah tertua.
Suku adat Ammatoa Kajang dipercayai merupakan suku tradisional tertua.
Aduh, wah seru juga nih bisa bermain permainan masa kecil saya.
Dengan anak-anak di sini.
Ini nama permainannya adalah.
Lompat tali yang biasa kita kenal.
Tapi kalau di Kampung Kajang ini nama permainnya adalah mini.
Dan di sini yang menariknya adalah
Saya bermain dengan anak-anak murid SD.
Tapi di sini mereka bukan pakai putih merah.
Melainkan putih hitam.
Karena memang warna hitam ini adalah warna yang wajib digunakan di suku adat Kajang ini.
Jadi bahkan talinya pun warnanya hitam ya.
Oke, jadi habis dari sini setelah bermain dengan mereka.
Saya akan melihat bagaimana proses belajar mengajar anak-anak di Desa Suku Adat Kajang.
Abis ini kalau bel masuk kita masuk belajar ya.
Oke, kita main dulu yuk sebelum masuk.
Warna hitam menjadi identitas warga suku Kajang.
Warna hitam melambangkan kesederhanaan dan kesetaraan.
Meskipun suku adat ini hidup dengan sederhana.
Dan berusaha mengurangi pengaruh perkembangan teknologi.
Anak-anak suku Kajang tetap diperbolehkan mengenyam pendidikan.
Dengan syarat mengikuti ketentuan adat yang berlaku.
Seperti mengenakan seragam hitam putih dan tidak wajib menggunakan alas kaki.
Metode pembelajarannya pun menggunakan dua bahasa.
Yaitu bahasa Konjo yang merupakan bahasa setempat.
Dan bahasa Indonesia.
Kenampakan alam intu nikua injo ri.
Sekitar kita.
Rie' tallu jenis nikua kenampakan alam.
Nikua di dataran tinggi.
Seperti kita di daerah kita.
Mata pencaharian yang cocok apa?
Nukkullea antu
Tallasa' taua. Nahoja anjo tu.
Toaya ammae anrong a'lampa boja doe'.
Artinya masyarakat di sini itu bahasa sehari-harinya adalah bahasa daerah.
Atau bahasa Konjo.
Maka di dalam proses pembelajaran.
Kita sebagai guru harus.
Mengkolaborasikan dua bahasa.
Karena kapan kita tidak menggunakan dua bahasa,
Maka anak-anak ini belum paham.
Jadi belum bisa mengetahui bahasa Indonesia secara baik.
Maka jalannya kita untuk mencapai tujuan pembelajaran harus menggunakan dua bahasa.
Kita tidak menutup untuk modernisasi.
Mana yang cocok di daerah kita.
Mana yang tidak cocok.
Jadi yang tidak cocok juga.
Satu terletak tepat di depan gerbang kawasan adat Amatoa.
Kawasan adat ini dibagi menjadi dua bagian.
Bagian Kajang dalam dan bagian Kajang luar.
Kajang bagian dalam memiliki aturan yang ketat.
Pengunjung yang ingin masuk ke dalam harus mengikuti peraturan yang berlaku.
kajang dalam diperlukan untuk mengembangkan
Jadi seperti inilah busana yang harus dikenakan untuk masuk ke bagian Kajang Dalam.
Dan untuk masuk ke Kajang Dalam ini harus melewati gerbang.
Di sinilah gerbang ataupun juga pembatas antara dunia luar dan juga dunia dalam Kajang.
Dan memang untuk masuk ke dalam itu harus menggunakan sarung seperti ini.
Dan juga nantinya saya harus melepaskan alas kaki karena warga-warga di Kampung Kajang ini tidak menggunakan alas kaki di dalam.
Kita harus menuruti peraturan ya.
Mempraktekkan hidup sederhana dan menolak segala sesuatu yang berbau teknologi adalah cara hidup masyarakat adat Ammatoa.
Listrik, alat komunikasi, hingga transportasi tidak boleh digunakan di dalam area ini.
Tak hanya harus hidup dengan penuh kesederhanaan.
Masyarakat adat juga wajib mengikuti peraturan adat.
Kalau tinggal di kawasan adat itu banyak pantangan-pantangan yang harus kita jaga.
Ya, salah satunya tidak boleh melakukan pelanggaran-pelanggaran yang bertolak belakang dengan hukum atau norma agama.
Salah satunya memberikan saja, mengeluarkan saja kata-kata perkataan yang kasar itu.
Kita didenda juga.
Semua rumah yang berada di wilayah.
Kajang Dalam memiliki bentuk serupa.
Yaitu rumah panggung dari kayu.
Dan menghadap ke arah barat.
Jadi setelah berjalan.
Masuk di dalam kawasan adat Ammatoa.
Pasti berbeda karena.
Di dalam itu memang sangat sepi.
Tadi tidak begitu banyak.
Jadi cuman ada rumah, kemudian juga.
Dan tadi saya juga sempat mengunjungi.
Satu rumah yang di mana rumah ini.
Dijadikan sebagai tempat.
Karena kamera dan yang lainnya itu.
Bahan-bahan elektronik tidak boleh.
Masuk ke dalam kecuali.
Handphone dan handphone juga hanya bisa.
Digunakan untuk mengambil foto.
Di depan rumah tersebut.
Dan itu hanya untuk berlaku buat pengunjung.
Tapi buat warga yang lainnya itu.
Mereka tidak boleh menggunakan handphone.
Di dalam kawasan adat Amatoa ini.
Ataupun juga kawasan adat suku Kajang.
Tadi yang experience yang sangat menarik.
Buat saya dan pengalaman baru adalah.
Berjalan kaki dengan jarak.
Sekitar 500 meter.
Meter tanpa.
Menggunakan alas kaki karena.
Jalannya itu bukan jalan yang mulus.
Ataupun bertanah, ini semua jalannya bebatuan.
Ada yang batu kecil, batu besar.
Jadi experience-nya berbeda ya.
Saya sangat kagum dengan warga.

Karena mereka ada yang mengangkat kayu.
Ada yang mengangkat beban berat lainnya.
Ke dalam kawasan adat.
Tanpa menggunakan alas kaki itu.
Sebagian besar masyarakat suku Kajang.
Berprofesi sebagai petani dan peternak.
Khusus bagi kaum perempuan.
Menenun sarung merupakan.
menyelenggarakan wakil perasaan
Sarung yang saya kenakan.
Saat masuk ke kawasan Kajang Dalam.
Adalah sarung yang ditenun langsung.
Oleh perempuan suku adat Kajang.
Semua prosesnya masih dilakukan.
hidup percaya dan percaya
Proses awalnya dimulai dari.
Pewarnaan benang tenun.
Menggunakan daun tarung.
Yang ditanam oleh warga sekitar.
Daun tarung ini menghasilkan warna biru kehitaman.
Yang menjadi ciri khas sarung suku Kajang yang disebut tope lekleng.
Setelah dipanen, daun tarung harus direndam selama 2 hari.
Dan dicampurkan dengan kapur.
Yang menarik dari proses pewarnaan benang yang ada di Kajang ini adalah.
Memasukkan pasapu atau ini kain yang biasanya digunakan di atas kepala pria. Nah,
Ini katanya dimasukkan ke sini agar cairannya ini menjadi lebih kental.
Dan airnya dan warnanya dapat menyatu dengan baik dengan benang yang dicelupkan di sini nanti.
Proses pewarnaan benang membutuhkan waktu.
Kurang lebih 2 minggu.
Benang harus dicelupkan berkali-kali untuk mendapatkan warna yang diinginkan.
Benang yang telah diwarnai selanjutnya akan digulung atau dipintal satu persatu.
Untuk dimasukkan ke alat tenun.
Keterampilan menenun suku Kajang diturunkan dari satu generasi ke generasi selanjutnya.
Untuk menjaga kelestarian budaya.
Desi dan Melda adalah anak remaja suku Kajang yang belajar menenun sejak usia 13 tahun.
Pengen juga melanjutkan.
Oh, dari budayanya ibu menenun begitu, jadi kita pengen lanjutkan ya.
Ini merupakan tahap terakhir ya dalam pembuatan, dalam proses menenun ini.
Ya, kalau sudah dijahit lagi.
Habis ini dijahit lagi ya?
Ini biasanya kan kayak ada yang gambar, ada garis-garisnya.
Ada yang dibikin sama adiknya itu ada gambar gambar motifnya.
Itu terinspirasi dari mana, terpikirkan dari mana itu asalnya?
Udah mau kasih tahu.
Memang sudah diajarkan ya?
Kalau di sini tuh apakah memang wajib perempuan di suku Kajang itu untuk bisa menenun?
Enggak ji, tergantung juga kalau mau bikin, belajar ki.
Kalau memang pengen ya belajar aja ya.
Kalau Desi kenapa alasannya ingin belajar menenun?
Ini kan capek nih, lama juga tuh 1 bulan ya.
Katanya kalau bikin ini satu kain?
10 hari prosesnya.
sepuluh hari tapi yang panjang ya
Itu kenapa Desi pengen belajar?
Ndak sekolah juga, jarang pergi kerja.
Kalau tinggal di rumah bikin begini.
Oke, supaya ada kegiatan di rumah.
Selain digunakan untuk acara adat, sarung tenun juga dapat digunakan sebagai alat transaksi di kampung mereka.
Desi dan Melda hanya menempuh pendidikan sekolah dasar.
Setelah lulus SD, mereka ikut membantu orang tua mencari nafkah mulai dari ikut menjadi buruh bangunan hingga menenun.
Meski pernah merasakan kehidupan modern di Makassar saat ikut orang tua bekerja,
Mereka mengaku kampung adat Amatoa tetap menjadi tempat yang paling nyaman untuk ditinggali.
Zaman boleh berkembang.
Namun godaan modernisasi tak bisa mempengaruhi rasa cinta kepada nilai leluhur, budaya, dan adat istiadat yang telah tertanam dan berakar di dalam hati suku adat Ammatoa.
Kulu sibatu mangara betta naeja, le'leng bajunna.